Gempa susulan di Majene terjadi pada Jumat dini hari. Gempa susulan yang bermagnitudo 6,2 atau
Lebih besar dari sebelumnya tersebut merusak sejumlah bangunan publik. Di antaranya ambruknya.
Bagian depan kantor Gubernur Sulawesi Barat dan juga salah satu hotel di sekitar Anjungan.
Pantai Manakara dan juga ada Rumah Sakit Mitra Manakara dan di Mamuju. Sebelumnya
Gempa bermagnitudo 5,9 dan juga 4,9 terjadi pada Kamis siang.